Ini adalah pemandangan di Stasiun Manggarai, Jakarta Pusat setiap sore sekitar pukul 4 sampai menjelang waktu berbuka.
Penumpang sudah bersiap-siap ingin sampai di rumah sebelum maghrib agar bisa berbuka puasa bersama keluarga.
Para pelaju yang menggunakan kereta komuter Jabodetabek sebagai alat transportasi sehari-hari ini tetap kuat berlari mengejar kereta demi bisa tiba di rumah sebelum waktu berbuka.
Ada yang membawa bekal atau membeli takjil sebelum ke stasiun sebagai persiapan jika harus berbuka puasa di perjalanan.
Iya sih, capek. Apalagi kalau harus kejar-kejaran kereta kan.
Kejar-kejaran udah gitu keretanya lama datangnya tuh.
Kalau pagi-pagi dari Bekasi, nah itu pasti jadi capek.
Berarti tapi tetap memilih untuk buka puasa di dalam kota ya, Mbak?
Iya, karena pengen cepat-cepat pulang.
Enggak, ya langsung pulang. Soalnya kalau nunggu sampai buka, sampai rumah pasti malam.
Menurut dosen psikolog Universitas Indonesia Rosmini Agus Salim,
Para pengguna transportasi umum seperti kereta komuter harus menyiapkan waktu lebih untuk perjalanan.
Agar tidak stres ketika harus menunggu lama.
Jika situasi di dalam gerbong kereta sudah terlalu ramai dan terasa tidak nyaman,
Rosmini menyarankan penumpang bisa keluar gerbong dan beristirahat sejenak di stasiun terdekat.
Dari awal udah merasa bahwa nanti pasti saya ketemu macet nih.
Atau ketemu porak-poranda di stasiun kereta atau apa gitu.
Jadi sudah diantisipasi terlebih dahulu.
Dan kemudian
Tempelkan di dalam pemikirannya bahwa oke, nggak apa-apa, macet dan sebagainya.
Kalaupun buka saya punya udah apa namanya persediaan untuk buka puasa.
Kalaupun saya akan terlambat, saya sudah antisipasi.
Saya akan udah awal bilang bahwa kemungkinan akan terlambat.
Lalu kemudian apa yang kemudian dia jadi ketakutannya itu sudah diantisipasi. Itu.
Perjalanan memang akan terasa melelahkan selama bulan puasa.
Pastikan mengkonsumsi makanan yang dapat menjaga ketahanan tubuh Anda saat sahur.
Ya, saat ini saya berada di kereta menuju ke arah Bogor.
Gimana memang suasana ataupun kondisi saat buka puasa.
Ini kereta mengarah Bogor ini.
Masyarakat ini penumpangnya membawa bekal ataupun makanan yang sudah dibeli sebelum memasuki kereta.
Mereka memang lebih memilih untuk makan di dalam kereta.
Dan langsung pulang ke rumah agar cepat kembali ke rumah dan

Untuk bagi kalian tetap menggunakan kereta.
Untuk transportasi ke mana pun.
Ataupun kegiatan sehari-hari.
Tetap dihimbau untuk menjaga barang bawaan Anda.
Supaya tidak tertinggal ataupun tidak jatuh saat berkereta.
Bella Mulahela, Yudhistira Satria, Jakarta.